Kita bergeser ke informasi lainnya, seorang anak berumur 4 tahun di Bandung, Jawa Barat menderita penyakit langka sindrom Ohtahara.
Ia mengalami kejang-kejang sejak lahir dan frekuensi kejangnya bisa mencapai 40 kali dalam sehari.
Biasanya seorang anak berusia 4 tahun aktif bermain, berlari, dan berceloteh dengan orang tua dan teman sebayanya.
Namun tidak demikian halnya dengan Kaima Aisyah.
Balita asal kota Bandung ini sudah hampir 4 tahun terbaring lemah seperti ini.
Beberapa hari setelah lahir, ia didiagnosa mengalami sindrom Ohtahara atau kejang-kejang berlebihan.
Dalam sehari, Kaima bisa mengalami kejang hingga 40 kali.
Akibat sering kejang, Kaima mengalami dislokasi pinggang atau posisi pinggang yang tak sesuai dengan tempatnya.
Paru-parunya juga mengalami penyempitan sehingga ia sulit bernafas.
Ini akibat hentakan kejang yang kadang sangat keras.
Guna mengurangi kejang, Kaima menjalani fisioterapi sinar ultraviolet 3 kali seminggu.
Terapi ini juga untuk membantu Kaima bernafas dan membuat otot-otot dalam tubuhnya kembali rileks.
Meski demikian, Kaima masih harus menggunakan bantuan selang oksigen untuk bernafas.
Selama ini tuh Kaima tuh sering kejang.
Dari situ juga mulai saya wisata rumah sakit ya, ke sana kemari untuk tahu apa diagnosa sebenarnya Kaimah.
Ternyata selama ini Kak Ima semakin umurnya semakin besar, ternyata semakin banyak juga koleksi penyakitnya. Gitu.
Bertambah juga dari Ohtahara sindromnya sendiri merusak banyak jaringan di dalam tubuhnya sendiri, anatomisnya sendiri gitu.
Jadi selama ini sih saya semampu saya berusaha yang terbaik buat anak.
Selama Kaima masih bertahan, masih.
Kaima seharusnya dirawat intensif di ruangan PICU rumah sakit.
Namun karena keterbatasan biaya, Kaima terpaksa melakukan rawat jalan.
Aska, sebagai orang tua tunggal, berjuang sendiri mengurus empat anaknya.
Biaya yang dikeluarkan tak sedikit.
Tahun ini saja, ia sudah mengeluarkan biaya sebesar 80 juta rupiah untuk pengobatan Kaima.
Aska kini bekerja sebagai pengemudi ojek online.
Sering dapat penurunan kesadarannya Kaima itu karena saking kencangnya kejangnya dia itu.
Sampai dia hilang kesadaran gitu, dia nggak bisa kontrol dirinya sendiri gitu.
Ya udah kadang dia sampai nggak bangun-bangun, itu sempat sebulan nggak bangun-bangun juga. Gitu.
Sedih juga sih, sempat hopeless gitu.
Tapi saya selalu berdoa, Kaima, kok Kaima masih kuat.
Kaima mo berjuang.
Terus. Tapi kalau Allah berkehendak lain, mama ikhlas.
Insya Allah ikhlas.
Karena ya dia juga yang ya banyak pelajaran dari Kaima selama ini gitu.
Menjauhkan orang-orang zolim, mendekatkan orang-orang baik gitu dari sakitnya Kaima ya.
Banyak hikmah yang saya ambil dari Kaima gitu.
Sindrom Ohtahara adalah jenis epilepsi yang langka.
Penderitanya mengalami kejang dengan hentakan kuat.
Sindrom ini bisa menyerang pada 10 hari pertama setelah bayi lahir.
Menurut dokter, belum diketahui penyebab pasti sindrom ini.
Ada sejumlah kemungkinan, seperti mutasi genetik.
Kelainan otak yang tidak berkembang secara sempurna.
Dan kelainan metabolisme dalam tubuh.
Sindrom Ohtahara pertama kali ditemukan di Jepang.
Di sana, sindrom Ohtahara terjadi dalam setiap 100.000 kelahiran.
Sampai saat ini kita pemeriksaan kan sudah dilakukan seperti EEG.
Kemudian harusnya juga diperiksa MRI.
Kemudian ya kalau mau lebih detail mungkin bisa kita periksa genetik gitu ya untuk mencari penyebab.
Dan untuk pengobatan kita sudah memberikan beberapa obat.
Tapi karena masih ada ya kita.
Artinya ini kelompok udah masuk ke dalam epilepsi yang intractable.
Intractable itu epilepsi yang sulit dikontrol dengan obat.
Ya, kita biasanya kalau sudah masuk.
kita tidak terlalu

sekarang harusnya memang tubuh

Tidak terlalu membebani.
ya wuih satu kedipu zumur abbiamo datang
satu sedikit anak veut lensung dibawa
tiga wanita petunjuk
Pasien sindrom.
katanya anaknya beristirahat
Yang bisa dilakukan adalah fisioterapi dan
Mengurangi kejang-kejang.